Bagi Anda para penggemar coklat, ada satu destinasi wisata baru yang menarik di kota Trenggalek. Namanya Rumah Coklat.
Di tempat ini pengunjung tidak hanya bisa mencicipi aneka coklat, tetapi juga bisa melihat dan belajar langsung tentang aneka tanaman coklat.
Raya Karangan Donggo, Kecamatan Karangan, Trenggalek.
menu makanan dan minuman yang ditawarkan di rumah coklat ini cukup banyak dan harganya juga cukup murah
ada menu utama menu utamanya ada bakmi coklat pentol coklat ada donat humus coklat dan ada pizza coklat
Yang ditawarkan dengan topping yang menarik. Menu makanan dan minuman yang ditawarkan di Rumah Coklat ini cukup banyak dan harganya juga cukup murah. Ada menu utama.
Di hari tertentu, pengunjung juga bisa menyaksikan secara langsung proses pengolahan biji kakao menjadi bubuk coklat maupun pasta coklat.
Seluruh produk olahan coklat ini berasal dari para petani kakao yang ada di Trenggalek.
Adalah sebuah edukasi.
Edukasi memberikan contoh nyata pada petani kita, termasuk pada anak-anak sekolah, bagaimana budidaya kakao yang benar.
Rumah coklat ini juga sekaligus sebagai wadah para petani coklat untuk menjual hasil produksinya agar terhindar dari permainan harga para tengkulak.
Fadli Rahmawan, Trenggalek.